Oke, untuk membahas hal ini melalui sambungan telepon sudah bergabung bersama kami ada pemerhati masalah pendidikan dari Center of Education Regulation and Development Analysis atau Cerdas, ada Mas Indra Charismiadji di sana.
Mas Indra, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa, apa kabar?
Baik sekali Mas Indra, semoga juga baik. Kita ngomongin soal Aibon dan juga ballpoint yang mendadak jadi heboh begitu ya Mas di lini masa dan nampaknya membayang-bayangi Dinas Pendidikan di Jakarta.
Saya harus tahu dulu nih tanggapan dari Mas Indra mengenai hal ini gimana?
Saya melihat ini suatu hal yang sangat positif buat dunia pendidikan kita ya, yang selama ini masyarakat itu apatis.
Nah, sekarang itu bisa melihat bagaimana proses penganggaran anggaran pendidikan kita dilakukan.
Jadi ini buat saya sebuah antusiasme yang positif ya dengan ada minat masyarakat ke sini kan begitu.
Itu saya melihatnya di situ dulu.
Kalau mengenai anggaran Ibon sebesar 82 miliar rupiah.
Mas Indra pernah mendengar nggak sih ini sebelum-sebelumnya dalam anggaran pendidikan di DKI Jakarta?
Ya, kita kan tahu persis ya apa sejarah apa yang terjadi di DKI Jakarta kan begitu.
Dan DKI Jakarta ini adalah salah satu daerah dengan anggaran pendidikan terbesar di Indonesia.
Bahkan anggarannya sudah mendekati anggaran Kemdikbud yang satu Indonesia kan begitu. Jadi.
Jadi hal-hal yang seperti ini akan baik sekali dicermati oleh masyarakat umum.
Semua bisa melihat sehingga penyelenggaraannya itu sesuai dengan kebutuhan.
Jadi kan harus kita teliti lagi nih dua apa.
Misalnya untuk bolpen itu 100 miliar lebih kan.
Tapi kalau kita bagi dengan jumlah siswa yang ada di DKI Jakarta, jatuhnya wajar kan gitu.
Cuman kan harus kita lihat lagi apa memang setiap bulan harus dibelikan bolpen baru kan begitu.
Nah, itu yang menjadi koreksi kita bersama.
Sehingga anggaran pendidikan kita tidak copy paste saja setiap tahun.
Yang hasilnya tidak ada peningkatan, tidak ada pengembangan gitu.
Kita sama-sama cermati ini.
Dan kalau saya melihat ini langkah Pemprov DKI baik sekali ya.
Pertama membuka diri dulu.
Artinya ini kan kalau yang dulu kan problemnya sudah dibelanjakan.
Kalau ini kan masih bahkan belum dibahas di DPRD kan belum dibahas untuk 2020.
Ini sudah dibuka dulu.
Ini satu hal.
Langkah yang sangat baik, berarti ada satu keterbukaan dalam transparansi dalam manajemen anggaran pendidikan DKI Jakarta.
Ini yang harus kita apresiasi.
Jadi selama ini transparansi anggaran pendidikan khususnya di DKI Jakarta tutup mata begitu masyarakat?
Tidak bisa melihat?
Ya buktinya baru kali ini orang pada heboh.
Tapi kalau saya ngeliat kan sebetulnya hal yang seperti ini hal yang biasa.
Dan tidak hanya terjadi di DKI Jakarta.
Di semua daerah banyak sekali model model yang seperti ini hanya tidak pernah terbuka.
Oke, tapi kalau kita lihat di anggaran atau di website sebelumnya yang sudah di capture dan juga menyebar di lini masa begitu ya.
Ada nampaknya sedikit kejanggalan begitu untuk pembelanjaan iBond sendiri.
Ada 82,8 miliar rupiah yang dibagi per anak.
Sedangkan terbarunya direspon oleh Kepala Dinas Pendidikan DKI.
Bahwa anggaran itu adalah menjadi kelengkapan kantor biaya operasional.
Padahal kita tahu terlihat ada jumlah siswa di situ.
Ini janggal nggak sih, Mas Indra?
Nah, tadi kan saya juga menonton di CNN juga sebelum saya ini kan Pak Kepala Dinas sudah memberikan statementnya kan ya. Apa?
Tentang kenapa terjadi seperti ini.
Nah, kalau saya melihatnya inilah juga problem dari SDM kita.
Ya kan, bagaimana kita harus tahu ini yang mengisikan kepala sekolah.
Kepala sekolah itu pada dasarnya adalah guru.
Yang diberikan tugas untuk menjadi manajer di sekolah.
Jadi banyak dari mereka yang tidak memiliki memang background kemampuan mengelola apalagi yang bersifat keuangan seperti ini.
Jadi sangat wajar untuk mereka salah membuat.
Salah hal yang bersifat teknis karena mereka memang tidak disiapkan untuk yang seperti ini.
Mereka bukan birokrat. Kan gitu.
Nah, ini kan juga berarti menjadi catatan buat kita semua.
Nggak hanya DKI.
Jadi untuk kita menempatkan orang-orang yang misalnya menjadi kepala sekolah yang nantinya bertugas untuk menggunakan anggaran pendidikan kita yang sangat besar.
Itu juga harus dibekali dengan kemampuan manajemen.
Manajerial yang baik.
Jadi ini wake up call buat kita semua.
Saya melihatnya satu hal yang positif.
Dan saya minta juga direspon positif oleh masyarakat.
Karena ini adalah satu tindakan preventif.
Gitu kan? Artinya kita sudah heboh begini, kita rame, pasti berarti Pemprov DKI pun akan melihat lagi bagaimana polanya dan akan pasti akan disisir lagi kan.
Misalnya penggunaan bolpen itu memang harus sekian banyak.
Kalau ternyata tidak seperti itu kan bisa digunakan untuk yang lainnya ya.
Yang lebih bermanfaat.
Nah, ini saya masih melihatnya satu hal yang justru sangat positif.
Akan mendorong program Pak Presiden untuk meningkatkan kualitas SDM kita.
Membangun SDM kita menjadi SDM yang unggul.
Termasuk SDM para kepala sekolah.
Tapi Mas Indra, saya harus tanya secara personal.
Masuk akal nggak sih anggaran ibon sebesar itu?
Aibon ini untuk apa dalam ATK sekolah?
Nah, kan justru itu, Mbak.
Kita harus melihat lagi.
Angka yang sekian itu kalau dibagi jumlah siswa se-DKI Jakarta jatuhnya kecil.
Kalau dibagi kan gitu kan saya masih belum tahu persis itu pembaginya seberapa banyak kan gitu.
Karena sekolah di
DKI-nya 2.000 lebih kan begitu.
Jadi kita harus lebih dalam lagi ini.
Dan yang kedua tadi disampaikan oleh kepala dinas kan itu adalah semacam kayak daminya kan gitu loh.
Itu belum yang realnya yang akan dilaporkan ke atau dibahas dalam rapat dengan DPRD.
Kan beliau menyampaikan seperti itu. Jadi.
Jadi gini loh, Mbak, apa?
Sekarang itu semua kepala sekolah.
Itu tugasnya ngisi.
Ngisi budgeting itu kan begitu.
Nah, ada yang udah ngisi.
Ada yang udah belum.
Soalnya saya juga melihat ada di postingan di dinas dinas lain kan begitu. Ada.
Artinya ada sejumlah sekolah yang punya kebutuhan akan ibon ini yang kemudian di copy paste begitulah ya dugaannya.
Bisa jadi seperti atau berupa dummy.
Kan gitu kan.
Ada, jadi misalnya gini loh.
Karena kan anggaran pendidikannya sudah dikunci nih.
Misalnya 22 triliun.
Jadi mereka harus memasukkan supaya angkanya tetap totalnya harus 22 triliun.
Ini tergantung model softwarenya ya.
Artinya kalau dia masukinnya 21 triliun nggak bisa.
Misalnya gitu ya.
Jadi tetap harus 22 triliun.
Nah, karena belum punya program.
Dia taruh aja dulu dah lem Aibon dulu deh.
Yang penting angka akhirnya.
Masuk dulu ya angkanya.
Itu sangat mungkin terjadi.
Karena ini kan juga belum final.
Masih harus dibahas dulu dengan DPRD.
Kalau nanti sudah jadi perda.
Nah, itu harus final.
Ya, paling tidak apa yang terjadi di APBD DKI Jakarta ini bisa menjadi kesadaran masyarakat khususnya di daerah-daerah ya, Mas Indra.
Untuk bisa lebih sadar lagi.
Lebih apa namanya?
Lebih meningkatkan kesadaran mereka untuk tahu.
Anggaran pendidikan di daerahnya seberapa besar sih?
Mas Indra Karismiaji.
Kemdikbud sendiri kan gitu.
Juga harus diawasi juga.
Mas Indra Charismiadji, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.